Ini terkait jemaah haji kloter 18 gelombang pertama asal Kabupaten Cianjur, Jawa Barat.
Sabtu siang tiba di kantor Kementerian Agama Cianjur, Jawa Barat.
Dari 444 jemaah haji, satu orang di antaranya meninggal di Mekah karena sakit.
Rasa haru dan bahagia mewarnai kepulangan jemaah haji kloter 18 asal Cianjur Sabtu siang.
Tak sabar ingin segera bertemu anggota keluarganya.
Keluarga penjemput pun langsung berlarian ke halaman kantor Kementerian Agama Cianjur.
Meski telah dilarang petugas.
Sementara itu, aturan baru kepulangan haji tahun ini mengakibatkan
Koper para jemaah haji tidak bisa dibawa pulang di hari yang sama.
Pasalnya, setelah mendarat di bandara, jemaah haji langsung menuju kota asal.
Tanpa terlebih dulu singgah di Asrama Haji Embarkasi Bekasi.
Untuk tahun ini karena jamaah haji itu turun dari bandara itu.
Tidak ke embarkasi Bekasi dulu.
Tapi dari Bandara Halim itu langsung naik bis.
Sehingga untuk tahun ini berbeda dengan.
Tahun sebelumnya mengenai koper ya.
Kalau tahun-tahun sebelumnya koper itu bareng dengan jamaah haji.
Nah, karena koper itu tidak langsung masuk ke bis.
Jadi dibawa dulu ke embarkasi, jadi tahun ini kopernya menunggu dulu.
Jemaah haji harus kembali ke kantor Kemenag Cianjur.
Untuk menjemput koper mereka setelah tiba nanti.
Meski demikian, para jemaah haji merasa bersyukur.
Karena telah tiba dengan selamat di kampung halaman.
Gani Aris, Cianjur.